Anambi Bagus Putra bersiap tampil pada Minggu pagi ini.
Ini bukan di pagelaran wayang orang biasa.
Melainkan untuk memperingati Hari Wayang Nasional.
Di Gedung Pewayangan Kautaman Taman Mini Indonesia Indah.
Ini jadi salah satu pertunjukan dengan penonton yang ia nanti-nantikan.
Setelah sekian lama terpaksa bermain peran dalam pagelaran virtual.
Di penampilan kali ini, Nambi memainkan tokoh Gareng dalam Punakawan.
Peran yang sudah ia kuasai kurang lebih selama 10 tahun ke belakang.
Nambi adalah salah satu pemain usia muda.
Yang tergabung dalam Paguyuban Wayang Orang Barata.
Sanggar wayang orang yang telah ada di Jakarta sejak 19.
Kecintaan Nambi pada seni wayang tumbuh dari keluarganya.
Kakek, ayahnya, hingga semua saudara-saudaranya.
Adalah pemain wayang.
Walau sudah berganti-ganti profesi,
Pilihan terakhir Nambi tetap jatuh pada seni.
Pernah kerja di sales, jadi sales.
Nggak usah disebutin mereknya, terus ngerjain.
Jadi cleaning service juga pernah saya.
Tapi lama kelamaan kok saya mikir, wah.
Ini bukan hidup saya, ini bukan saya.
Saya harus kerja setiap hari harus ini.
Enggak, saya milih tetap keluar ke seni saya.
Ya nggak tahu, karena itu udah timbul dari.
Berat kalau untuk ninggalin seni.
Saya lebih baik ninggalin aja.
Daripada ninggalin seni saya.
Emang udah mendarah daging mungkin ya dari.
Dari dalam perut saya.
Saya di dalam perut aja udah buat lari.
Jadi udah nggak bisa ditinggalin gitu.
Di usianya yang ke-29 tahun,
Nambi juga prihatin akan redupnya ketertarikan anak muda pada budaya.
Beragam strategi ia lakukan.
Demi memperkenalkan seni wayang orang.
Agak miris kalau.
Para anak muda pada nggak menjaga seninya.
Kalau kata orang Jawa.
Kowe wong Jawa ning ora njawani.
Kamu orang Jawa tapi nggak tahu budaya.
Ajinya negara itu kan dari budaya.
Jadi kalau kamu nggak ngejaga, siapa lagi?
Kalau anak-anak muda sekarang kan senangnya kan humor.
Nah, cerita-cerita yang saya bikin.
Yang kebetulan saya udah menyutradarai.
Kalau saya bikin naskah gitu.
Kita kombin dengan keadaan yang sekarang.
Jadi nggak benar-benar vakum.
Benar-benar kayak wayang dulu-dulu yang monoton, enggak.
Kita combine dengan koreografi yang humoris.
Yang agresif.
Semangat inilah yang juga menjadi tujuan.
Sekretariat Nasional Wayang Indonesia atau Senawangi.
Anak muda banyak dilibatkan melalui karya kreatif di bidang digital.
Seperti mendesain publikasi hingga lomba animasi wayang.
Menggandeng generasi milenial bahwa benar-benar tugas kami.
Untuk mentransfer wayang ini bisa dimengerti.
Bisa dicintai oleh generasi muda wayang di Indonesia.
Dari hal-hal yang kecil dulu, Mbak.
Karena wayang sudah berat.
Kalau ditransfer kepada generasi muda.
Kami mencoba pelan-pelan.
Bagaimanapun dari mereka yang tidak tahu.
Menjadi tahu, menjadi ingin tahu.
Bagaimanapun ketika diberi tugas untuk membuat desain.
Wah, aku harus belajar wayang.
Nah, inilah yang kami lakukan.
Hari Wayang Nasional ditetapkan Presiden Joko Widodo sejak 2000.
UNESCO juga telah menetapkan wayang sebagai warisan budaya tak benda.
Hari Wayang Nasional seharusnya memang tak hanya peringatan belaka.
Tetapi menjadi pengingat untuk mencetak generasi penerus.
Di tengah arus modernisasi.
Putri Demes, Muhammad Iqbal, Jakarta.